Ratusan tukang ojek pangkalan di Cianjur bentrok dengan petugas Satpol PP.
Saat berunjuk rasa di halaman kantor Bupati Cianjur.
Bentrokan terjadi saat massa tukang ojek memaksa masuk ke dalam kantor bupati.
Bentrokan antara pengunjuk rasa dengan petugas Satpol PP ini terjadi.
Setelah masa dari paguyuban motor ojek Pangkalan Cianjur.
Memaksa masuk ke dalam kantor Bupati Cianjur.
Baku hantam pun tak terhindarkan hingga akhirnya massa merangsek masuk ke halaman kantor Bupati Cianjur.
Petugas kepolisian yang menjaga jalannya aksi pun mencoba melerai.
Dan menenangkan kedua belah pihak yang terlibat bentrok.
Setelah dimediasi, kedua belah pihak akhirnya bisa menahan diri.
Dalam aksinya, massa dari Paguyuban Motor Ojek Cianjur ini menuntut ketegasan pemerintah.
Untuk menutup operasional transportasi berbasis aplikasi atau ojek online.
Cianjur sudah mengeluarkan surat larangan terkait aplikasi online untuk beroperasi di Cianjur.
Sederhana, makanya daripada itu kami Paguyuban Motor Cianjur, ojek motor Cianjur datang ke sini.
Untuk minta ketegasan pucuk pimpinan selaku pemangku kebijakan Bupati.
Kalau tidak wakil bupati untuk statement beserta bentuk fisik surat.
Bahwasanya Pemda Cianjur.
Akan melarang online untuk beroperasi di Cianjur.
Setelah menyampaikan aspirasi, massa pun membubarkan diri.
Mereka berjanji akan kembali berunjuk rasa jika pemerintah tidak memenuhi tuntutan mereka.
Terkait penutupan operasional transportasi berbasis online.
Gani Aris, Cianjur.